Tersangkanya saat ini PS alias Perong alias Robi Irawan.
Korban 1. Muhammad Rizky Rudiana meninggal dunia. 2. Vina meninggal dunia.
Peran tersangka PS alias Perong alias Robi Irawan berdasarkan putusan pengadilan nomor 4.
Pit.B garis miring 2017 garis miring PN Cirebon tanggal 19 Mei 2000.
Hadi Saputra dan kawan-kawan.
Yaitu melempari korban Rizky dan Vina dengan menggunakan batu yang mengenai spakbor.
Lalu mengejarnya sampai di flyover.
Kemudian memukul korban Rizky dan Vina dengan tangan kosong ke arah tubuh.
Lalu membonceng korban Rizky menuju lahan kosong di belakang.
Bangunan showroom mobil.
Seberang SMP Negeri 11 Cirebon.
Selanjutnya, memukul dan menyabetkan samurai pendek berbentuk pipa ke korban Rizky.
Dan memukul korban Vina dengan menggunakan tangan kosong.
Mengenai hidung sampai mengeluarkan darah di TKP.
Lalu mengangkat korban Vina.